Emang kemarin udah diselamatin kan sama Nathan?
Lo gak usah ngerasa hebat deh.
Enggak. Nathan tuh punya gue, ngerti lo?
Dan mulai sekarang,
Kita bersaing secara fair.
Ya ampun, Kak Dinda.
Soal penggalangan dananya terus gimana, Kak?
Apa gimana? Masalah panganannya ya?
Jadi gini, sekarang itu aku lagi nyari orang yang bisa benar-benar aku andalin buat jadi ketua panitia.
Dan aku rasa kamu orang yang paling tepat.
Jadi ketua panitia.
Aduh, gimana ya, Kak?
Masalahnya saya kan baru aja gabung jadi anggota OSIS. Sedangkan kan ketua panitia itu jabatannya sangat penting, Kak. Lah, justru karena itu jabatan penting makanya.
masalahnya saya kan baru aja jadi ketua panitia
Besar. Jadi aku rasa kamu adalah orang yang paling tepat. Dan aku benar-benar nggak bisa bayangin kalau jabatan ini jatuh ke tangan orang lain.
Salma, kamu percaya sama aku kan?
Kamu gak mau dong ngecewain orang yang udah ngasih jabatan besar sama kamu.
Ya udah deh kalau misalkan Kak Aldo percaya dan yakin sama saya.
Jadi ya kakak kasih tahu aja ke saya tugas-tugas dan apa yang harus saya lakuin.
Jadi saya nggak ngelakuin kesalahan, Kak.
Oh iya, pasti, pasti, pasti. Karena kita bakal ngabisin banyak waktu berdua.
Enggak, maksud saya gini. Coba kamu tulis aja dulu susunan panitianya.
Nanti kita diskusi lagi.
Budi, lo gak ada kerjaan kan?
Nah, yaudah. Berarti sekarang lo temenin gue ke kantin, yuk.
Eh, tunggu tunggu. Gua nemenin lu ke kantin.
Enggak deh, Din.
Kenapa? Salah nemenin gue ke kantin.
Jadi lo gak mau?
Bukannya gitu. Cuman kayaknya perut gue lagi mules deh.
eh sini dulu
Gak ada alasan. Sekarang lo temenin gue kantin. Yuk.
Aduh.
Aduh, berat banget sih.
Lu iseng banget sih jadi orang.
Bercanda boleh.
Tapi jangan keluar batas dong.
Eh, bantuin dong, bantuin dong.
Kamu tuh di mana aja?
Senangnya kok baca sih, nak?
Kamu dulu makan.
Daniel kaget ditendang Nathan.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Tapi jangan kelewat batas dong.
Aku tahu Daniel anak kesayangan Mama.
Karena dari semua hal,
Dhani lebih baik dari aku.
Tapi aku juga punya perasaan, Ma.
Kalau aku nggak ada dalam ingatan Mama.
Seenggaknya aku ada dalam hati Mama.
Aku gak bisa selamanya jadi Daniel.
Aku pengen Mama mencintai aku sebagai Nathan, Ma.
Mana? Tumben.
Banget lu sendiri.
Rasanya lu kayak terong sama cabe.
Kayaknya.
Apaan sih lo?
Gak usah bahas mereka deh.
Gak mood gue sama mereka.
Mona sama Evelyn tuh ya.
Gue lagi seneng-seneng aja mainnya sama.

Lagi sedih, mereka hilang dong, Bud.
Gue telepon gak bisa. Mereka ke mana?

Dia sama Dinda makan berdua.
Gak salah nih.
Thank you.
Thank you.

Udahan dulu ya. Si Adit maksa gue bikin.
Udah ikut aja. Eh.
Gue tuh ditinggal terus sama semuanya.

Eh.
Udah kalau gitu nanti kita meeting sama anak OSIS yang lainnya.
Kamu bisa kan? Pasti bisa lah, Kak.
pasti bisa lah kak
Yaudah kalau gitu.

Lo.

Terus aja lo bikin Salma sibuk dengan kegiatan OSIS.
Salma gak akan punya waktu lagi buat ladenin Nathan.

emang kemarin lo udah selamatin kan sama nathan

Lo gak usah ngerasa hebat deh.
Nathan tuh punya gue, ngerti lo?
Dan mulai sekarang,
Kita bersaing secara fair.
Ya ampun.
Kayaknya kakak salah paham deh.
Soalnya aku sama Nathan itu cuma teman biasa doang.
Ambil aja, Kak, nggak apa-apa kok.
Oh, jadi maksudnya Kak Dinda.
Kakak mau.
Aku nerima Nathan.
Nathan udah nembak lo?
Bukan gitu, bukan gitu maksudnya tuh.
Gue bakal buktiin ke lo ya.
Bakal dapetin Nathan.
Gak diapa-apain kan sama Kak Dinda?
Lo tuh harus ingat peraturan nomor 1.
Di sekolah ini. Lo tuh jangan pernah ngobrol.
Matanya Kak Dinda.
Peraturan nomor 1 di sekolah ini tuh.
Banyak banget, tapi kenapa beda-beda ya?
Gue tau, pasti gara-gara Nathan kan?
Kenapa sih si Nathan itu?
Selalu aja bawa pengaruh buruk untuk hidup lo.
Makanya lo tuh harus selalu ingat.
Peraturan nomor 1 di sekolah ini.
Jangan deket-deket sama Nathan.
Iya kan? Nah, itu tahu.
Udah, kalian tenang aja.
Kalau gitu gue masuk dulu ya ke dalam.
Kasian banget ya Salma.
Gue gak tega deh.
lo tuh harus inget peraturan nomor satu